Games di Jakarta juga nyatanya membawa dampak ekonomi bagi sebagian sektor usaha.
Tak hanya itu, penjual biji kopi di Pasar Santa pun juga ikut mendulang rupiah karena banyaknya turis asing yang berbelanja.
Banyaknya kontingen dan ofisial peserta Asian Games yang berbelanja ke Smesco.
Bahkan membuat pihak Smesco kehabisan stok kerajinan lokal.
Smesco Indonesia ditunjuk sebagai salah satu dari destinasi belanja.
Kepentingan daripada Asian Games di Jakarta ini.
Dan kita sudah siap dalam rangka menerima tamu kunjungan kita.
tanggal dua september dua ribu delapan belas
Smesco Indonesia ini akan menerima kedatangan para kontingen dan ofisial peserta Asian Games.
Setiap harinya secara bergilir, ratusan kontingen ini akan diajak untuk berbelanja aneka souvenir khas Nusantara.
Bagi Charlie, atlet panahan asal Hong Kong ini, berbagai souvenir khas Indonesia sangat menarik.
I think it's very special. You have many traditional.
kami menggunakan kain untuk melukis di pintu dan itu sangat menyeronokkan
Tak hanya UKM di Smesco saja yang banjir turis Asian Games.
Sebuah toko kopi di kawasan Santa, Jakarta Selatan juga ikut mendulang rupiah karena gelaran Asian Games.
Asian Games sih sebenarnya sangat ngaruh ya, karena memang kopi itu kan udah sekarang udah dunia lah gitu.
Orang di mana-mana cari kopi, jangan orang luar negeri, kita juga sama.
Jalan ke daerah mana carinya kopi itu.
Ya sangat ngaruh dan memang ada beberapa yang beli di sini gitu.
Jadi jalan-jalan sekalian beli kopi gitu.
Dari mana aja biasanya, Pak?
Rata-rata sih Jepang yang banyak ya, Jepang, Korea gitu ya.
Kanada juga ada sampai sini gitu.
Apalagi kan sekarang ada Asian Games kayak gini kan orang juga sambil jalan-jalan, sambil nonton ya kan.
Dan menjadi oleh pulang di daerahnya masing-masing.
Beli di rumah ini makan bikin.
Atau ini ke Korea, ini bawa kopi untuk ini oleh-oleh teman-teman dan keluarga saya.
Gelaran Asian Games tak hanya menjadi ajang untuk menampilkan kemampuan terbaik para atlet.
Bagi tuan rumah, toh Asian Games juga efektif menjadi pintu masuk masyarakat global.
Untuk mengenal dan memajukan komoditi unggulan tanah air.
Miladia Rahma, Jakarta.